Dahulu kala, hiduplah seorang raja yang gemar menangkap binatang dan memajangnya di kebun binatang pribadinya.
Hewan-hewan di hutan raja tidak akan pernah mengalami saat-saat bahagia jika penyihir hijau tidak berpikir untuk menyihir raja.
Ini adalah hari terburuk yang pernah ada. Kita bahkan tidak bisa menangkap kelinci hari ini.
Beri dia waktu. Dia perlu tenang.
Penyihir hijau adalah makhluk ajaib yang lahir dari hutan.
Dia mencintai binatang dan tidak tahan melihat mereka ditangkap. Jadi, dia memutuskan untuk mengakhirinya.
Tunggu, siapa kau?
Raja sangat penasaran dengan wanita misterius itu, tapi raja tidak tahu siapa dia atau apakah raja akan bertemu dengannya lagi.
Yang mulia, mengapa kau terlihat begitu bingung?
Perdana Menteri, kau adalah orang yang sangat berpengetahuan. Apakah mungkin ada penyihir di hutan ini?
Ada legenda tentang penyihir hijau. Dia dikatakan sebagai wanita tercantik di kerajaan.
Baiklah, Raja, kau sedang jatuh cinta.
Penyihir hijau tidak dapat membayangkan mengapa mantranya tidak berhasil pada raja.
Dia memutuskan untuk bertanya pada ayah baptisnya, penyihir hebat Smilex, tentang hal itu.
Aku coba merubah raja menjadi babi hutan hari ini, tapi tidak terjadi.
Kenapa aku tidak bisa menyihirnya?
Kupikir raja memiliki mantra pelindung di sekeliling.

Raja dilindungi dari sihir.
Itu tidak adil. Bagaimana aku akan melindungi hewan jika aku tidak dapat menggunakan kekuatanku melawan raja?
Kau selalu dapat menggunakan pesonamu untuk menyihirnya.
Apa kau berkata bahwa aku bisa membuatnya jatuh cinta padaku?
Itu bisa berhasil.
Kau bisa mengubahku menjadi seorang putri, tapi aku tidak ingin menjadi seperti semua putri lainnya.
Aku ingin menjadi putri sejati.
Aku khawatir tak bisa kulakukan.
Tidak ada yang bisa menjadi putri sejati.
Bahkan Ratu Peri sendiri.
Ini.
Putri sejati membuat diri mereka sendiri.
Dan itu adalah masalah yang sangat berbeda.
Tapi aku harus menjadi seorang putri jika ingin memasuki istana dan bertemu dengan raja.
Istana memiliki pintu belakang dan juga pintu depan, bukan?
Meski putri memasuki istana melalui pintu depan, siapa pun bisa masuk melalui pintu belakang.
Tapi saat kau melakukannya, kekuatan sihirmu akan hilang.
Kau adalah makhluk ajaib yang ada di hutan.
Kekuatanmu diciptakan oleh hutan.
Jadi, begitu kau meninggalkan hutan, kekuatanmu akan hilang.
Lagi pula aku tidak bisa menyihirnya dengan sihirku.
Jika aku tidak bisa menyihir raja, aku tidak ingin menjadi seorang penyihir lagi.
Aku harap yang terbaik untukmu.
Maka penyihir hijau meninggalkan hutan.
Saat dia melangkah keluar dari hutan, kekuatan sihirnya menghilang.
Dia memasuki istana sebagai gadis sederhana yang mencari pekerjaan.
Dia dipekerjakan sebagai pelayan dapur oleh kepala koki.
Secara kebetulan, dia bertemu dengan raja suatu hari.
Pelayan dapur senang bertemu dengan raja karena itu adalah niatnya selama ini.
Halo, kau sedang apa?
Aku memetik kacang untuk makan malam raja.
Kau baik sekali.
Mau kau tunjukkan kacang yang kau petik?
Apa kau yakin itu kacang?
Aku berusaha keras untuk ini.
Sekarang, di mana aku pernah melihat dia?
Aku melihat pelayan dapur memetik kacang di taman, tapi tidak ada di sini.
Kacangnya ada di sini, Yang Mulia.
Itu bukan kacang.
Kacang yang tumbuh di kebunku berwarna merah cerah.
Aku kira warnanya menjadi hijau saat dimasak.
Maka aku akan makan kacang mentah mulai sekarang.
Catat itu, Perdana Menteri.
Sejak pertemuan pertama mereka, sang raja tidak bisa melupakan pelayan dapur itu.
Dia merasa pernah melihatnya di suatu tempat sebelumnya.
Sebelum dia menyadarinya, dia mendapati dirinya mencarinya.
Dia bahkan lupa menjalankan tugasnya sebagai raja.
Yang mulia, ke mana kau mengembara?
Kau punya banyak pekerjaan.
Bagaimana dengan pemburuannya, Yang Mulia?
Bukankah kau harus pergi ke hutan menangkap lebih banyak hewan?
Pekerjaan apa? Perburuan apa?
Aku akan memilih sayuran untuk makan malamku.
Itu akan jauh lebih penting dari apa pun.
Ada apa dengan Yang Mulia? Dia tidak pernah melewatkan perburuan.
Dia telah bertindak sangat aneh akhir-akhir ini.
Mungkin si penyihir hijau menyihirnya.
Aku mencarimu ke mana mana. Lagi sibuk apa?
Aku mencari sage untuk makan malammu.
Tapi aku tidak tahu seperti apa sage itu.
Jangan terlalu khawatir, aku tidak peduli apakah aku punya sage untuk makan malam atau tidak.
Tapi kepala koki peduli. Dia akan membuat keributan jika aku tidak membawakannya sage.
Ikut denganku, aku akan membantumu.
Sedihnya, raja juga tidak tahu seperti apa sage itu.
Pada akhirnya, mereka berdua.
Menemukan semak rosemary dan memutuskan bahwa itu adalah sage.
Semak ini berbau manis, itu pasti sage.
Jika kau berkata demikian.
Oh, aku harus pergi.
Kau datang. Di mana sage itu?
Ini bukan sage. Pergi dan bawalah beberapa sage kali ini.
Kepala koki, aku datang untuk meminta sesuatu darimu.
Apa saja yang mulia.
Mulai sekarang, aku hanya akan makan makanan yang terbuat dari bahan yang dibawa oleh gadis itu.
Tapi yang mulia, dia hampir tidak tahu yang mana.
Makanan-makanan di piring akan terasa bencana.
Aku tidak peduli. Lakukan apa yang kukatakan.
Tapi jika kita menggunakan ramuan yang dia bawa, semuanya akan terasa aneh.
Perkataan raja adalah aturan, nak. Mari kita lakukan apa yang dia katakan.
Pergi dan minta pelayan dapur untuk kembali. Kita hanya akan menggunakan rosemary sebagai pengganti sage.
Permintaan aneh raja menyebabkan banyak situasi canggung saat makan malam.
Semua hidangan terasa aneh, tapi raja tampaknya tetap menikmatinya.
Apa raja baik-baik saja? Apa ada yang salah dengan seleranya?
Dia pasti ada yang salah, tapi kita tidak membicarakannya.
Dugaanku adalah si penyihir hijau mengutuknya.
Para pengawal memutuskan bahwa raja telah disihir oleh penyihir hijau.
Bagaimana lagi mereka bisa menjelaskan perilakunya yang aneh saat makan malam dan kelalaian tugas kerajaan?
Sebagai solusinya, mereka memutuskan untuk mengatur pesta besar dan mengalihkan pikiran raja dari berbagai hal.
Aku punya berita luar biasa. Akan ada pesta besok. Pengawal kerajaan sangat bersemangat tentang itu.
Akan ada banyak putri di sana selain dirimu.
Aku tidak akan berada di sana. Aku seorang pelayan dapur, bukan seorang putri.
Kau adalah putri sejati.
Putri lain tidak pernah memetik sayuran untuk makan malam raja.
Tidak ada satupun dari mereka yang baik dan perhatian sepertimu.
Putri lainnya tidak pernah memakai pakaian tua.
Tidak satupun dari mereka terlihat menawan dan cantik sepertimu dalam pakaian itu.
Sekarang ke mana perginya gadis itu?
Kau akan datang ke pesta?
Aku bukan putri sejati, kau tahu.
Maukah kau datang?
Itu memang pesta besar.
Para putri dari berbagai kerajaan datang untuk berdansa dengan raja.
Semua orang kecuali raja tampak bahagia.
Tidak ada orang lain yang bisa membayangkan mengapa raja tampak begitu sedih.
Dan kemudian sesuatu yang sangat aneh terjadi.
Tidak lain hanyalah seorang pelayan dapur.
Dia adalah penyihir hijau.
Omong kosong, siapa pun dapat melihat bahwa dia adalah putri.
Dia adalah ratu, tentu saja.
Pada saat itu, semua orang mengerti siapa pelayan dapur itu.
Meskipun putri sejati harus membuat dirinya sendiri, sudah pasti hanya seorang raja yang bisa menjadikannya ratu.
Sejak saat itu, pelayan dapur diakui sebagai ratu.
Apa kau benar-benar penyihir hijau?
Oh tidak, aku menyerah menjadi seorang penyihir ketika aku tahu aku tidak bisa menyihir raja.
Kenapa kau ingin menyihirku?
Aku tidak akan pernah melakukannya lagi. Aku tidak akan pernah melakukan apa pun yang menyebabkanmu tidak senang.
Percayalah, tidak bisakah kau melihat aku sedang jatuh cinta?
Sesuai janjinya, raja melepaskan semua hewan di kebun binatangnya kembali ke alam bebas.
Dia juga melarang berburu binatang untuk kesenangan.
Sejak saat itu, hewan hutan tidak perlu khawatir.
Sayangku, lihat ke sana. Ini ayah baptisku.
Kau terlihat senang.
Aku lebih bahagia dari sebelumnya.
Kau berhasil membuat raja jatuh cinta padamu dan melepaskan hewan hewan itu.
Kau juga menjadi ratu. Apa kau akan kembali ke hutan sekarang?
Rumahku di sini. Aku juga jatuh cinta padanya.
Aku senang untukmu. Ingatlah untuk datang dan mengunjungiku kapan-kapan.
Dan begitulah cara penyihir hijau menyihir raja dengan.
Pesonanya. Tak perlu dikatakan, mereka hidup bahagia selamanya.